Masih terkait isu mahar politik, dua calon gubernur Jawa Tengah Sudirman Said dan Ganjar Pranowo.
Menegaskan tidak membayar mahar untuk mendapatkan rekomendasi dari partai politik.
Namun mereka mengakui harus mengeluarkan dana pribadi yang sangat besar selama pilkada.
Ditemui seusai menjalani cek kesehatan di Rumah Sakit Dr. Karyadi Semarang.
Sabtu siang, Ganjar dan Sudirman sama-sama mengaku tidak dipatok dana tertentu.
Sebagai mahar agar bisa meraih rekomendasi partai.
Duitnya semua ditembak sangkil. Kalau kampanye politik, Pak, apakah juga ada biaya kampanye politik atau biaya kampanye? Oh, kalau biaya kampanye pasti ada lah, masa ora enek, Mas. Besarannya atau di
Dari Enggak. Tapi sebenarnya kalau di partai iuran untuk ke saksi itu menjadi hal yang wajar gitu. Kalau iuran, tapi biasanya nggak dipatok. Kalau tradisi PDI Perjuangan nggak dipatok. Ini sudah menjelaskan bahwa dari seluruh partai yang mendukung saya tidak ada satupun kita bicara mahar.
Kita bicara program, bicara mengenai idealisme, cita-cita membangun Jateng.
Kita tentu berdiskusi soal biaya, tapi tidak dalam konteks mahar. Jadi
Kalau mahar kan kesannya kalau nggak dikasih terus nggak dibeli gitu ya. Ini tidak ada.